Masih ada tambahan korban tewas, Pak? Ya, kami lagi mengevakuasi korban kebakaran di sumur ilegal di Rantau Pelak. Sementara yang meninggal 10, yang luka berat 40.
Pak Hasbalah, tadi dikatakan oleh AKBP Kuncoro begitu bahwa sumur yang meledak ini adalah sumur ilegal milik warga.
Bisa Anda jelaskan kepada kami?
Sebetulnya bagaimana posisi sumur yang meledak tersebut?
Apakah memiliki izin untuk dilakukan penggalian sumur minyak di sana?
Apakah atau tidak, Pak?
Ya, untuk sementara memang itu sumur ilegal semua.
Semua nomor sumur ilegal.
Tidak ada sumur yang dapat izin.
Dan izin sumur bukan di Bupati, semua di Pertamina.
Tidak ada izin Pertamina, semuanya ilegal.
Pak Hasballah, kemudian.
Menanggapi ledakan yang terjadi pada dini hari tadi hingga saat ini masih berlangsung.
Apa sikap yang akan diambil oleh pemerintah atau bupati, Pak, pada saat ini?
Kami langkah awal hanya mengevakuasi ya masyarakat warga yang terjadi kecelakaan.
Yang untuk sementara 40 masih dalam keadaan kritis, yang 10 meninggal.
Dan juga kami lagi melakukan pemadaman yang
Di lokasi dan menjaga supaya rumah masyarakat yang sekitar lebih aman.
Kita evakuasi lewat mobil pemadam kebakaran.
Bagaimana pasukan yang dikerahkan, Pak, untuk melakukan pemadaman api ini?
Apakah ada kerjasama yang dilakukan antara pemerintah Kabupaten Aceh Timur dengan pemerintah provinsi?
Begitu untuk sama-sama melakukan pemadaman api untuk saat ini, Pak?
Kita langsung kabupaten dan kerjasama dengan pihak perusahaan.
Pertamina dan perusahaan Meko.
Karena Meko yang terdekat.
Karena di sini kita butuh tenaga teknik.
Kalau tidak, tidak mungkin bisa akan kita lakukan pemadaman.
Baik, artinya memang sampai saat ini masih belum ditemukan ahli.
Atau ahli yang menyanggupi untuk meneliti bagaimana cara pemadaman api yang berkobar ini.
sampai saat ini belum ada begitu ya
Kita belum bisa pemadaman karena kita teknis ada di pemadam kebakaran.
Mungkin ini dari Pertamina sudah kontak saya.
Mereka dalam perjalanan mungkin 2-3 jam lagi sampai ke lokasi.
Mungkin insya Allah bisa ditangani langsung oleh pihak Pertamina.
Kemudian bagaimana untuk korban korban yang tadi meninggal dunia, Pak?
Bagaimana yang di.
Apa santunan diberikan oleh.
Apakah ada bantuan diberikan oleh pemerintah Kabupaten Aceh Timur, Pak?
Insya Allah kita akan lakukan bantuan semaksimal.
Tentang rumah yang terbakar dan juga pihak warga yang kritis, kita tetap akan bantu semaksimal mungkin.
Posisi Anda apakah meninjau langsung atau memantau, Pak?
Kita meninjau langsung.
Ini saya sekarang di Rumah Sakit Umum Zubir Mahmud, Wakil Bupati di sumur yang meledak.
Bagaimana kalau Anda bisa deskripsikan kepada kami bagaimana kemudian apa yang dikatakan
Oleh keluarga korban, kondisi korban saat ini, bagaimana aspirasi yang mereka atau
Keluhan-keluhan yang mereka rasakan, Pak, terkait musibah ini?
Karena untuk sementara kami hanya tangani masalah bencana dan bantuan lainnya nanti kami.
Akan lakukan juga secara maksimal sesuai dengan aturan pemerintah.
Cuman untuk sementara, karena kejadian ini di sumur ilegal, kami lagi.
Pantau keadaannya mereka karena gini, Pak.
Persoalan mereka bukan pekerja tambang yang kecelakaan ini, tetapi warga sekitar yang mengambil.
Minyak yang tumpah.
Tiba-tiba apinya datang, begitu Pak.
Jadi nanti kami kita coba bagaimana tindakan-tindakan selanjutnya.
Kami tetap bantu, namanya warga kita tetap kita bantu, kita jaga.
Mudah-mudahan obat yang berkurang kita coba tambah.
Dan juga untuk selanjutnya konsumsi bagi mereka juga.
Keluarga kita tanggung oleh pihak BPBD daerah.
Kemudian kebakaran ini ditetapkan sebagai musibah bencana kecelakaan kerja atau ada human error yang terjadi?
Yang kemudian mengakibatkan adanya korban jiwa, Pak.
Ya, ini musibah ini bukan tenaga kerja.
Tetapi warga yang.
Mengambil minyak yang tumpah.
Terkait minyak ilegal ini yang ada.
Atau sumur minyak ilegal ini yang ada di Aceh Timur.
Apakah pemerintah kabupaten sudah pernah memberikan imbauan?
Baik itu secara lisan ataupun tertulis.
Kepada para masyarakat di sana untuk tidak melakukan.
Tadi pengambilan minyak ilegal, Pak?
Sejak saya periode pertama jadi bupati.
Ini periode kedua, Bapak.
Kita juga pernah mengirim surat kepada Pertamina.
Supaya mengawal bagi petambang liar.
Dan juga kita sudah kirim surat.
Dan juga Pertamina sudah mengantisipasi.
Dan mengirim surat ke pihak penegak hukum.
Untuk berkoordinasi dengan mereka di lokasi.
Dan juga kami dari pertambangan kabupaten dan provinsi.
Mungkin di sini agak sulit mungkin.
Tapi mungkin ini satu contoh.
Tidak akan terjadi lagi, Pak.
Dan kemudian apakah dengan terjadinya musibah ini
Kemudian ada juga masyarakat yang kemudian mengaku.
Telah memiliki atau membuka sumur minyak ilegal lainnya?
Kepada pemerintah atau aparat setempat di sana, Pak?
Malah mereka yang sumur ilegal ini banyak, Pak.
Bukan hanya satu, Pak.
Sumur ini bukan sumur tua.
Mereka ngebor di tanah sendiri keluar minyak.
Seperti orang ngebor air di rumah-rumah.
Memang sumber daya. Makanya di sini kita sulit untuk mengendalikan.
Jadi mohon kepada pihak Pertamina.
Untuk mengawal bagi masyarakat yang penambang minyak ini.
Ya, jika Anda sudah mengetahui kemudian ada.
Penambangan minyak ilegal melalui sumur yang dilakukan oleh warga.
Apakah kemudian pemerintah pernah memberikan alternatif lain?
Bagi masyarakat untuk sektor penggerak perekonomian mereka di sana.
Mengingat memang di bawah sana di
Potensi yang dimiliki oleh Aceh Timur adalah tadi Anda katakan.
Hanya menggali seperti menggali sumur.
Ternyata isinya bukan air tapi minyak.
Ada alternatif lain yang diberikan untuk sektor perekonomian masyarakat di sana, Pak?
Ini bukan orang gali air dapat minyak, Pak.
Memang sengaja orang ngebor minyak.
Unsurnya sengaja, memang petambang.
Penambang ini bukan mengebor air dapat minyak.
Tetapi khusus menambang minyak, tetapi secara ilegal.
Nah, di sini kalau kita juga dari pemerintah sudah masuk untuk sosialisasi.
Tapi sulit kita melakukan.
Karena yang berhak melarang bagi mereka adalah Pertamina.
Karena lokasi penambang ini di lokasi blok Pertamina, Bapak.
Bapak Hasballah M. Thaib, Bupati Aceh Timur, saat ini Anda berada di Rumah Sakit.
Untuk meninjau para warga yang menjadi korban.
Terima kasih atas laporan Anda.
Kami tunggu lagi informasi terbaru terkait terbakar ya sumur minyak di Aceh Timur ini.
Semoga tidak menambah lebih banyak korban.
Terima kasih Pak Hasbalah.
Sudah bergabung bersama kami pagi hari ini.